Yang pertama Peggy Setiawan, kakak kandung saya.
Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya.
Yang keempat ada adik saya Ameliana.
Yang pertama Peggy Setiawan, kakak kandung saya.
Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya.
Yang keempat ada adik saya Ameliana.
Kondisi ibu sekarang masih down, belum bisa ketemu siapa pun.
Semoga Pegi dibebaskan karena Pegi tidak bersalah sama sekali.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV.